Yasmin bareng gue.
Oh, jadi lo berdua.
Kalian makin deket ya?
Gue juga terpaksa kali.
Alah, bisa aja.
Gak usah malu-malu gitu dong depan Wulan.
Akuin aja kali kalau kita itu emang udah deket.
Karena sekarang gue udah move on dari lo.
Yang lalu-lalu kita lupain aja ya.
Eh, Lan, kok di sini?
Siapa yang ngambil nih?
Ampun, Mak.
Kalau nggak mau jadi tukang pacul.
Harus lulus sekolah menengah.
Kayak jin dari Timur Tengah.
Pakai celana jeans.
Barangan aja ngomongin orang tua jin ya.
Berdua-duaan sama si pohon beringin ngapain?
Apa sih, Ma, orang cuma minta es kelapanya dikit doang.
Ya emang minta lah.
Yang kapan sisi juga nggak apa-apa tuh.
Bikin malu gue lu ya, Bobby.
Aduh, aduh, aduh.
Lo belum pernah ya?
belum pernah gue tau apa kayak ginian ya
Ah, kepret sudah.
Mak, tumben duitnya banyak, Mak.
Heh, fotokopi sembarang aja.
Lo gak takut apa ya?
Nggak takut lo?
Dia bukan anaknya yang kubur, tapi dia ponakannya Cang Mai.
Sang Mai siapa lagi tuh, Mak?
Itu dukun kalau lagi sawar lu disemur sama dia.
B, B, B.
Bojigong kali ntar kita dicambuk.
Eh, udah, kasih dia.
Eh, kenapa saya?
Eh, akar kelapa, biar lo nggak jomblo seumur hidup.
Kesian calon mantu gue nungguin.
Gak usah pakai ngejawab.
Lagi nih.
Teman-teman, Bobby pulang dulu ya, ini ada.
Masalah birokrasi keluarga nih.
Deh, kenapa sih emaknya Bobby itu selalu aja salah paham?
Carlo, supaya emaknya Bobby nggak salah paham terus sama lo berdua.
Udah, mendingan lu berdua jadian aja.
Yuh, gak mau ah. Gue itu udah jodoh sama Yayang Roman.
Ya yang Roman jodohnya ya terserah.
Gue mau cuma ngasih solusi.
Papa cari aku?
Iya, Papa pikir kamu itu ke mana.
Aku gak ke mana-mana, Pa.
Papa tenang aja.
Kedatangan tamu.
Permisi, Mbak. Iya. Maaf Mbak, ada beberapa administrasi yang harus diurus untuk biaya operasi Pak Andika nanti.
Oh, yaudah. Pak, aku urus dulu ya.
Bentar ya. Iya. Man, gue tinggal dulu ya.
Terima kasih, Roman.
Roman, Om itu mau minta maaf sama kamu.
Tempo hari, Om sudah bicara terlalu keras sama kamu.
Mau kan kamu memaafkan Om?
Om seharusnya nggak usah minta maaf sama saya.
Saya juga gak marah kok sama Om.
Dan saya pun ngerti perasaan Om waktu itu kayak gimana.
Roman, boleh Om minta satu hal sama kamu?
Nanti begitu Om sembuh, kamu harus janji.
Sama Om untuk terus membujuk.
Wulan untuk kembali sekolah ke Rumania. Boleh Om minta
Nanti begitu Om sembuh.
Untuk terus membujuk Wulan.
Untuk kembali sekolah ke Rumania.
Teruslah kamu memotivasi dia.
Untuk mengejar cita-citanya lagi.
Terima kasih, Roman.
Sebelum operasi, Pak Andika harus menjalani serangkaian tes dulu ya, Mbak.
Thanks banget ya lo udah sempetin datang sini.
Tapi lo gak lupa kan buat ngizinin ke guru karena gue gak masuk?
Tenang aja, gue gak lupa kok.
Bagus deh. Lo sendiri?
Yasmin bareng gue.
Oh, jadi lo berdua.
Gue perhatiin kalian makin deket ya.
Idih, gue juga terpaksa.
Kali. Alah, bisa.
Gak usah malu-malu gitu dong depan Wulan.
Akuin aja kali kalau kita itu emang udah deket.
Karena sekarang gue udah move on dari lo.
Yang lalu-lalu kita lupain aja ya.
Sekarang kita friend.
Kok di sini?
Ini gue habis nyelesain administrasi bokap gue.
Yaudah kalau gitu sekarang kita ke ruangan.

Udah kelar tuh si Rompis.
Papa kedatangan tamu lagi.
Selamat siang, Om.
Ini Om, Devon bawain buah kesukaan Om.
Terima kasih, Deva.
Om semoga cepat sembuh dan besok operasinya lancar.
Yaudah, Pak, aku anterin Roman dulu ke depan.
Ngapain sih, Lan?
Roman kan udah gede.
Dia bisa sendiri kali.
Lagian kasian loh kalau Om Andika ditinggal-tinggal terus.
Enggak apa-apa, Devon.
Biar Wulan antar keluar.
Kasih tau gak ya?
Ih, gak usah sok imut deh.
Besar lo hujannya. Lo bawa jas hujan kan? Man? Kok lo diem? Lo.
Lo bawa jas hujan kan?
Aduh, deres nih gimana ya?
Kan ada jas hujannya Roman.
Berarti saatnya gue pakai.
Jas hujannya Roman lagi.
Jas hujan pemberian gue.
Benar-benar masih disimpan sama Roman.
Oke, dah gue berangkat ya.
eh tunggu dulu
Tunggu.
Sama-sama Roman Arbani.
biar gak ngerangin
Jangan curigaan lagi sama Roman.
Lo harus percaya sama dia.
Demi hubungan pacaran yang sehat sama Roman.
Duluan, Mas.
Bang. Bentar. Ini berapa, Bang? Ini 40.000. 40.
gitu deh bu jasujen
30 aja.

Yaudah deh, saya ambil.